Polisi melakukan ekshumasi terhadap jasad Siti Fatimah, korban pembunuhan Wowon CS asal Kabupaten Garut, Jawa Barat pada Selasa siang.
Proses pembongkaran makam berlangsung tertutup hanya disaksikan pihak keluarga.
Kepolisian dari Polda Metro Jaya dibantu Polres Garut melakukan ekshumasi jenazah Siti Fatimah, korban pembunuhan Wowon.
Proses pembongkaran hanya disaksikan keluarga terdekat.
Jenazah tenaga kerja wanita ini dibawa menggunakan kantung mayat untuk menjalani otopsi di Rumah Sakit Polri Kramat Jati. Aman, Bang. Aman, aman, aman, aman. Maju, maju lagi. Oke, Bang.
Siti Fatimah termasuk 9 korban pembunuhan Wowon CS.
Almarhum didorong ke laut saat perjalanan menuju Mataram.
Harapan saya mah semoga ini kalau betul-betul ini motif pembunuhan.
Itu dikasih hukuman yang setimpal dengan dosanya ya, dengan perbuatannya.
Sementara itu dalam proses penyidikan, penyidik menemukan fakta baru terkait modus pembunuhan.
Para tersangka diduga melakukan praktik pesugihan di balik modus kekuatan supranatural.
Yang diakui bisa memberikan kesuksesan saat menjerat para korban.
Dugaan ini muncul seiring adanya korban berusia 2 tahun.
Yang tak lain adalah putra bungsu tersangka Wowon.
Ini satu berarti yang di atas Wiwin berarti.
Pengakuannya adalah untuk memberikan kesuksesan yang lebih lagi.
Namun demikian, penyidikan tidak terhenti sampai di situ.
Saintifik tetap jalan.
Namun apa pun alasan pembenar, tidak ada alasan pembenar.
Dan ini bahkan menjadi pertimbangan penyidik untuk diajukan ke criminal justice system nantinya pada proses pengadilan.
Berarti bisa dikatakan pesugihan gitu, Pak?
Kalimat yang diucapkan kesuksesan berkarir pada.
Ya, yang selama ini disampaikan.
Kemungkinan akan seperti itu.
Tetapi kan secara saintifik nanti perlu diungkap melalui psikologi forensik.